Berawal dari keprihatinan akan harga tes COVID-19 yang mahal,
Tapi hasil tesnya memakan waktu lama pada masa pandemi.
Sultan Sapta Bandaro dan Kastopan mendirikan klinik Ibuku.
Klinik Ibuku telah dipercaya untuk melakukan tes COVID-19.
Bagi para pesohor maupun atlet yang berlaga di Olimpiade Tokyo.
Dengan tujuan untuk membantu masyarakat dari berbagai kalangan.
Agar mampu melakukan tes COVID-19 dengan harga terjangkau.
Serta memperoleh hasil yang cepat, akurat, dan terpercaya.
Sultan Sapta Bandaro dan rekannya Kash Topan mendirikan klinik Ibuku pada Maret lalu.
Klinik ini menyediakan layanan tes COVID-19.
Menggunakan peralatan berstandar internasional dengan harga terjangkau.
Dan hasil yang cepat serta terpercaya.
Awalnya para pemuda yang masih berusia 22 dan 26 tahun.
Ini membuka klinik tes COVID-19 di daerah Pejaten, Jakarta Selatan.
Nama Klinik Ibuku. Nama tersebut itu terinspirasi dari kasih sayang.
Dan ketulusan seorang ibu.
Sehingga dari klinik kami sendiri.
Saya sebagai owner menjelaskan kepada staff-staff saya bahwa
Kita tidak boleh mendiskriminasikan.
Orang-orang yang akan mendapatkan layanan kami.
Karena saya sendiri merasa klinik kita tuh bisa seperti keluarga.
Agar lebih dekat oleh masyarakat.
Layanan di klinik Ibuku antara lain rapid test dengan biaya Rp65.000.
PCR instan 3 sampai 6 jam Rp1,2 juta.
VIP PCR isothermal dengan hasil 15.
Menit sebesar Rp950.000.
Peralatan-peralatan yang kami gunakan di klinik Ibuku sendiri.
Itu sudah terverifikasi oleh Kemenkes.
Belum lagi, alat-alat tersebut juga sudah memiliki sertifikasi internasional.
Seperti Abot.

bagi klinik ibuku
klinik ibuku juga memberikan layanan tambahan bagi klinik ibuku
Klinik Ibuku juga memberikan layanan tambahan bagi customer.
Serta pemberian harga khusus bagi para calon mahasiswa.
Tak hanya memberikan layanan walk-in clinic,
Klinik Ibuku juga menyediakan layanan home service.
Dengan harga khusus bagi para customer.
Pelayanan yang profesional dengan hasil yang cepat dan akurat.
Membuat klinik Ibuku dipercaya untuk melakukan tes COVID-19.
Bagi para pesohor maupun atlet Indonesia.
Yang berlaga di Olimpiade Tokyo. Halo, saya Raffi Ahmad.
Klinik Ibuku telah memiliki 4 cabang di Jakarta.
Dan berencana melakukan pengembangan jaringan.
Ke wilayah lain di Indonesia.
Para customer dapat memperoleh informasi beragam layanan.
Edukasi maupun promo.
Serta menghubungi customer service di halaman media sosial Instagram @klinikibuku.
Klinik Ibuku memiliki 4 cabang. Cabang pertama ada di Jakarta Selatan.
Di Jakarta Utara.
Di Kelapa Gading.
Dan di Sunter.
Dan cabang keempat ada di Jakarta Timur.
Kami sebagai generasi muda ingin membangkitkan Indonesia.
Agar kembali ke pre-pandemic era.
Dikarenakan itu kami ingin membangun 100 cabang Klinik Ibuku.
Di seluruh Indonesia.
Kami juga sedang develop lab ibuku, apotek ibuku.
Dan juga yayasan ibuku.
Rp5.000 dari setiap transaksi.
Yang dilakukan customer di klinik Ibuku.
Nantinya akan disalurkan ke Yayasan Ibuku.
Dan digunakan untuk membantu penanganan COVID-19 di Indonesia.